Memasuki hari ketiga pencarian korban longsor tambang batu mangan di Jember, Jawa Timur.
Tim SAR gabungan mengerahkan unit anjing pelacak.
Dalam proses pencarian ini, petugas menandai sejumlah titik yang diduga tempat korban tertimbun material longsor.
Pada pencarian korban longsor tambang batu mangan atau batu hitam di Gunung Sadeng, Desa Puger Kulon, Jember, Rabu siang.
Polda Jawa Timur menurunkan unit anjing pelacak untuk membantu pencarian korban.
Tim SAR gabungan menerjunkan unit Satwa K9 Polda Jatim ini karena sulitnya proses pencarian korban yang tertimbun material bebatuan kapur.
Pencarian difokuskan di lokasi utama di sisi sebelah timur yang diduga kuat merupakan posisi korban terakhir saat terjadinya longsor.
Sebagaimana diketahui korban bernama Sucipto, seorang pekerja tambang batu hitam, warga desa Lojejer Wuluhan.
Sebagaimana diketahui, korban bernama Sucipto, seorang pekerja tambang batu hitam, warga Desa Lojejer, Wuluhan.
Skenario pencarian dilakukan dengan membuat biopori, yakni membuat lubang untuk mengendus bau yang keluar dari rongga material longsor.
Dari proses pelacakan pertama, pasukan K9 berhasil mengendus titik lokasi korban.
Adapun kendala yang ditemukan karena lokasi cukup panas, sehingga menjadi tantangan bagi satu anjing pelacak.
Saat ini melaksanakan pencarian dengan bantuan dari teman-teman sekalian, dan untuk memperlancar pencarian kita, kita usahakan untuk membuat biopori supaya istilahnya bau atau anu yang terpendam di dalam bisa keluar melalui rongga-rongga yang kita buat dengan biopori tadi.
Selain menurunkan unit satwa K9, proses pencarian selanjutnya tetap menggunakan alat berat atau eskavator.
Konsentrasi pertama alat berat ini bekerja memindahkan berbagai bongkahan batu gunung yang diduga menutupi tubuh korban.
Peristiwa longsor tebing ini terjadi siang kemarin saat sejumlah pekerja tambang berada di bawahnya.
Dari 15 pekerja, 13 berhasil selamat.
Dua luka-luka dan satu orang hingga kini masih tertimbun.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.